Saya melihat bahwa pemuda itu menjadi tulang punggung sebetulnya.
Tulang punggung dari sebuah bangsa.
Peradaban bangsa itu kan di pemuda. Begitu.
Ketika pemudanya istilahnya apa ya?
Buat saya tidak produktif, itu kan sangat sayang.
Tidak produktif dalam artian bahwa.
Pemuda itu harus punya nilai lebih yang sangat bermanfaat untuk.
Untuk masyarakat sebetulnya. Masukkan.
Di sisi lain mungkin untuk diri kita sendiri ya.
Dusun Bimbi, Desa Jangkar, Kecamatan Tanjung,
Kabupaten Lombok Utara ini terletak di dataran tinggi.
Dengan akses jalan yang sulit dan minim penerangan.
Lebar jalan yang kami lalui ini hanya sekitar setengah meter.
Dan tak jarang kami menemui jurang di sisi kiri kanan jalan.
Sehari-hari pun mereka harus membeli dari kampung bawah. Saparindi inilah yang membantu warga Dusun Bimbi untuk mendapat air bersih dengan membantu.
Membuat saluran air. Pria parubaya ini adalah salah satu dari belasan ribu umat Buddha.
Berbagi pengetahuan tentang sanitasi dan pemanfaatan sumber daya alam di sekitar.
Saya melihat bahwa pemuda itu menjadi tulang punggung sebetulnya.
Tulang punggung dari sebuah bangsa, peradaban bangsa itu kan di pemuda begitu.
Ketika pemudanya istilahnya apa ya, buat saya tidak produktif, itu kan sangat sayang.
Tidak produktif dalam artian bahwa pemuda itu harus punya nilai lebih yang sangat bermanfaat untuk masyarakat sebetulnya.
Sejak di bangku kuliah dan bergabung dalam organisasi Buddhis, Saparindi kerap melakukan kegiatan sosial.
Bahkan ia mendapat panggilan Japra yang berarti bandel.
Kepeduliannya terhadap lingkungan.
Menjadi awal langkahnya untuk memberi perubahan bagi kehidupan warga di hampir 7 dusun di Lombok.
Saat pagi menyingsing, Saparindi mulai mendampingi warga Dusun Bimbi untuk bersiap menyambut berkah air yang siap disalurkan ke permukiman.
Berlanjut ke lokasi sumber. Semoga kita diberikan kelancaran.
Dan ini adalah persiapan untuk menuju ke sumber mata air yang nantinya akan dipasang pipa-pipa ini secara swadaya oleh seluruh masyarakat yang ada di dusun ini.
Perlengkapan dan peralatan telah siap dibawa.
Perjalanan pun dimulai.

Dari sumber air pertama yang telah terpasang pipa, tidak dapat memberikan air yang berlimpah.
Kini saatnya membuka sumber mata air baru untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari 700 warga Dusun Bimbi.
Awalnya bendungan kecil untuk menampung air dari sumber baru disiapkan.
Kemudian warga Dusun Bimbi tinggal memasang pipa yang tersambung hingga ke permukiman warga.
Ada sekitar 20 warga Dusun Bimbi yang terlibat dalam pemasangan pipa paralon untuk akses air bersih ini.
Seharian bergotong royong membuahkan hasil. Air untuk kebutuhan sehari-hari sudah mengalir deras.
Siswa-siswa kita tidak jauh untuk mengambil air atau.
Apalagi untuk air minum terutama sekali.
Air sumur ini kita manfaatkan untuk air minum untuk siswa-siswa yang ada di madrasah kami.
Itu dari segi kontribusinya bahwa masyarakat pun di sekitar kita sangat bersyukur dengan adanya air ini.
Langkah awal Saparindi alias Japra ini bermula di Dusun Murnangga, Kecamatan Tanjung Lombok Utara pada 2013 lalu.
Dengan uang iuran sesama pemuda Buddhis, Japra memulai membuat saluran air bersih di dusun ini.
hingga kini tandaan air yang diberikan oleh jepang adalah air yang berbeda
Bangun Japra bersama swadaya masyarakat Murnangga ini masih berfungsi dengan baik.
Bahkan warga pun kreatif memodifikasi pipa dengan botol bekas air mineral yang berfungsi untuk membagi saluran air secara adil ke rumah-rumah warga.
Keberhasilan ini yang menggerakkan Japra untuk membuat organisasi pemuda.
Semangat para pemuda berpadu dengan pemikiran dan ide-ide Japra Saparindi.
Menjadi kolaborasi yang melahirkan komunitas muda.
Menginisiasi kita membuat wadah komunitas muda seperti itu.
Agar wadah ini menjadi tempat legalitas pada saat kita melakukan aksi-aksi sosial.
Atau melakukan gerakan-gerakan yang sifatnya membantu masyarakat.
Jadi lebih kecenderung legalitas seperti itu.
Japra menyebut apa yang ia lakukan adalah perjalanan.
Jalan spiritual untuk menjadikan siklus hidup lahir hingga mati tidak sia-sia.
Bersama orang-orang terdekat, sahabat, dan kawan sejawat, Japra mampu melalui setiap kesulitan.
Sukman adalah salah satu kawan yang kerap hadir menemani menghadapi sejumlah kesulitan pada awal perjalanan. Kita masih mesra Sehat.
Bagi Sukman, ia banyak meneladani sosok Japra.
Chopra dan komunitas muda Buddhis adalah dua hal yang berarti dalam perjalanan hidupnya.
Bersama Sukman pula.
Kala itu Japra mengumpulkan donasi untuk membeli pipa air.
Buat saya Bang Japra ini sih.
Bisa sosok sebagai seorang kakak.
Dan bisa juga ya sebagai pemimpin dibuat saya.
Patut tidak dia diteladani?
Buat saya sih sangat patut ya, karena dari saya masih yang baru masuk kuliah.
Banyak, saya cukup banyak lah belajar dari beliau.
Apa yang dipelajari?
Terutama ya soal masalah.
Ya, soal pengabdian.
Terus kemudian soal kehidupan.
Terus kemudian juga.
Beliau juga banyak nasihati saya bagaimana ya kehidupan dari sisi ya ekonomi.
Juga dia ngajari saya pendidikan apa banyak ngasih.
Motivasi ke saya.
Dari satu dusun, kepekaan sosial Japra Saparindi bersama komunitas muda Buddhis berkembang.
Hingga ke dusun dusun lainnya di Lombok Utara dan Lombok Barat.
Pada awal 2018 lalu,
Japra Saparindi bersama komunitas muda Buddhis.
Menginisiasi pembangunan sumur tanah di Desa Mereje Timur.
Kecamatan Lembar, Kabupaten Lombok Barat.
Desa Mereje termasuk kawasan dataran tinggi yang sulit mendapatkan air bersih.
Untuk membangun satu sumur tanah,
Mereka membutuhkan dana sekitar 10 juta rupiah.
Biaya tinggi dan sulitnya medan membuat warga kesulitan membangun sumur pribadi.

Warga pun secara swadaya membeli mesin pompa yang dipasang pada bagian dalam sumur.
Sehingga air dapat terdistribusi ke rumah rumah warga.
Bahkan anak-anak sekolah pun tak perlu lagi jauh-jauh mengambil air wudhu.
Air sumur dapat dialirkan hingga ke sekolah yang berjarak sekitar 500 meter.
Alhamdulillah setelah air ini ada.
Artinya anak-anak didik kita atau siswa-siswa kita.
Tidak jauh untuk mengambil air.
Atau apalagi untuk air minum terutama sekali.
Air sumur ini kita manfaatkan untuk air minum.
Untuk siswa-siswa yang ada di madrasah kami.
Itu dari segi kontribusinya bahwa masyarakat pun di sekitar kita sangat bersyukur.
Dengan adanya air ini.
Karena mereka juga bisa untuk mengambil manfaat dari pengadaan air.
Sejak awal Januari 2019.
Saparindi dan komunitas muda Buddhis dipercaya salah satu donator dari Korea.
Untuk membangun hunian sementara bagi 3.000 warga korban gempa.
Dusun Gronggong di Lombok Timur.
Menjadi salah satu dusun yang mendapat bantuan pembangunan hunian sementara.
Di dusun ini, Japra dan kawan-kawannya menyalurkan material berupa semen, kayu, triplek, dan atap.
Pengerjaannya dilakukan warga secara swadaya.
Sudah ada sekitar 300 kepala keluarga di dusun ini yang membangun hunian.
Dengan material yang telah disalurkan oleh komunitas muda Buddhis.
Dusun Gronggong juga memiliki satu hutan adat yang menjadi sumber mata air.
Pasca gempa, hutan adat mengalami kerusakan parah hingga membutuhkan penanaman kembali.
Japra Saparindi pun memberikan pendampingan pembibitan pohon hutan adat di Dusun Gronggong.
Adat dan kearifan lokal tak pernah ditinggalkan.
Sebelum penanaman, warga diwajibkan meminta berkah dan mengucap permisi pada pemangku hutan adat.
Doa dan pemberian simek menggunakan kinang sirih wajib diikuti oleh semua orang yang masuk ke hutan adat.
Seluruh warga Dusun Gronggong turut menanam pohon agar sumber mata air tetap terjaga.
Usai penanaman pohon, Japra Saparindi juga sengaja memasukkan muatan edukasi pengelolaan sampah plastik sedikit demi sedikit kepada warga.
Hal ini ia lakukan untuk memberi pemahaman dan mengubah pola hidup masyarakat agar lebih peduli terhadap lingkungan.
Pekerjaan rumah belum usai.
Minimnya akses air di sejumlah desa di Lombok Utara dan Barat belum teratasi.
Gempa sudah menerjang pada 5 Agustus 2018 lalu.
Lombok Utara adalah kabupaten yang terkena dampak paling parah akibat gempa.
Di Desa Bayan, Japra Saparindi pernah membangun saluran air bersih yang bersumber dari sungai di daerah perbukitan.
Namun sayang, gempa merobohkan tebing dan merusak infrastruktur seluruh saluran air.
Di beberapa bantuan kita.
Termasuk bantuan sumur yang ada di Lombok Barat.
Sebelum gempa itu airnya banyak gitu kan.
Tapi ketika gempa terjadi itu seperti otomatis hilang gitu.
Apakah ini ada pergeseran air bawah tanah gitu kan.
Nah, itu satu.
Terus kedua, di pipa-pipa pembangunan kita yang sebelumnya.
Di satu dusun Sambi Elen, Bayan.
Mengikuti jalur sungai dengan tebing yang terjal tinggi.
Itu kena longsor hancur.
Dan sampai saat ini mereka masih belum dapat distribusi air dengan baik.
Karena pembangunan pipa yang kita pernah lakukan itu porak-poranda karena longsor.
Dan saat ini masih belum bisa kita tangani karena memang kondisi sumbernya masih rawan.
Japra Saparini berharap pemerintah lebih membuka mata dan melihat keseluruhan pelosok.
Tak sedikit warganya yang masih mengais air dengan menampung air hujan untuk konsumsi.
Kebutuhan air menjadi hal yang sangat mendasar.
Nah, ketika memang perjuangan untuk mencari air itu sangat sulit.
Itu yang membuat atau membuat saya itu apa ya, ya terenyuh gitu lah.
Sehingga apa sih yang kita bisa lakukan untuk mereka?
Sampai saat ini masih ada.
Dan saya belum bisa berbuat banyak untuk mereka.
Belum bisa berbuat banyak untuk mereka.
Banyak sebetulnya yang sangat membutuhkan.
Ambil air minum dari sungai, dari bawah sampai ke atas.
Belum lagi nanti kekeringan melanda.
Dan ini terjadi.
Dan ini terjadi.
Hampir di semua dusun yang kini telah memiliki akses air.
Warganya mampu hidup mandiri.
Diri tanpa.

Membuka bisnis kecil di rumah, seperti menjual keriping pisang yang dipetik dari kebun sendiri.
Atau memanfaatkan air bersih untuk membuat es batu.
Menjadi pilihan penghasilan yang cukup memenuhi kebutuhan dapur.
Selain itu, kehidupan warganya pun kian sehat.
Persoalan sanitasi dapat teratasi dengan akses air yang memadai.
Kegigihan Japra Saparindi tentu tak akan berhasil tanpa dukungan keluarga.
Istrinya, Sinta Kurniawati, adalah perempuan satu-satunya yang menjadi pendukung setianya.
Sering diajak, anak-anak juga diajak.
Jadi kalau kayak dia air gitu, survei air, kita pergi juga diajak.
Ke desanya gitu diajak.
Anak-anak berusaha sih dikenalin sama kayak lingkungannya.
Pengalamannya seperti apa?
Ini anak saya yang kecil sampai teriak-teriak.
Kapok-kapok nangis tapi tetap diajak.
Itu sih ya itu.
Tapi jadi anak-anak biar kalau yang kecil terutama ya.
Dia bisa sama teman-teman yang lain yang baru kenal gitu, berbagi apa.
Biasanya dia kalau ikut papanya bawa permen lah, bawa alat mewarna gitu.
Ntar mewarna bareng.
Atau apa, bagi-bagi permen gitu.
Sebagai kepala keluarga, Japra Saparindi memiliki tanggung jawab besar.
Untuk memenuhi kebutuhan rumah tangga.
Ia memiliki bisnis pencucian mobil dan motor yang ia kelola bersama istri.
Ia pun membuka toko kebutuhan pokok di salah satu pasar di Mataram.
Kadang-kadang dia karena suka kegiatan sosial.
Otomatis kan lebih pentingin orang.
Seperti kalau misalnya kayak gempa kemarin.
Gempa kemarin kita takut, anak-anak takut, tapi dia sibuk.
Dari mulai pagi sampai malam handphone tidak pernah dilepas.
Itu koordinasi untuk bantuan bencana gempa.
Jadi anaknya itu nggak pernah dilihat.
Ya udah dicuekin.
Ya, sebentar, sebentar.
Dia karena sibuk koordinasi.
Itu berhari-hari pokoknya karena mulai awal gempa itu.
Namun rasa cinta Sinta yang besar dan hatinya yang tergugah saat bertemu dengan masyarakat yang kekurangan air.
Membuat Sinta tak mampu berkata jangan.
Segala kesibukan Japra di dunia sosialnya membuat Sinta ikhlas dan rela melepas suaminya.
Untuk berbagi dan mengabdi.
Bekerja dengan hati.
Memberi teladan kepada yang lebih muda bahwa berbagi tak melulu soal materi.
Tenaga dan pengetahuan dapat menjadi pintu membuka kesejahteraan bagi jutaan umat manusia.
Gerakan Japra Saparini saat ini akan meninggalkan hasil yang dapat dinikmati oleh anak cucu hingga nanti.
Bergandeng tangan bersama warga, saling mengisi setiap kekurangan.
Menciptakan hal yang dapat diwariskan di masa depan.